Akibat cuaca buruk, proses evakuasi terhadap 6 korban jatuhnya pesawat SAM Air di Kabupaten Yalimo, Papua Pegunungan terpaksa ditunda.
Proses evakuasi pun akan dilanjutkan Minggu 25 Juni 2022.
Danlanud Silas Papare, Marsekal Pertama Dadan Gunawan mengatakan,
Anggota tim SAR gabungan dari kantor SAR dan anggota Pasgat telah diterjunkan untuk melakukan proses evakuasi ke lokasi jatuhnya pesawat SAM Air.
Hingga saat ini belum dapat dipastikan kondisi seluruh awak dan penumpang pesawat. Paling mungkin kalau cuaca bagus dan sudah dipersiapkan kira-kira itu tadi diinventarisir.
Sementara itu, kantor operasional Sam Air yang berada di bagian kargo Bandara Sentani Jayapura.
Mulai didatangi pihak keluarga dari penumpang dan kru Sam Air.
Keluarga datang untuk memberikan identitas, ciri-ciri pada tubuh, dan pakaian serta aksesoris yang digunakan saat terbang kemarin.
Kira-kira tinggi badan, berat badan, rambut, mata, hidung, mulut, telinga.
bagian tubuh yang berat badan rambut mata hidung mulut telinga
Apa, terus baju yang dipakai, pakaian, celana, serta aksesoris-aksesoris yang dipakai pada saat penerbangan.
Dan mungkin ada yang lain lagi yang kita bisa korek dan ya.
Dan kita juga minta berupa foto sebagai data, foto, apalagi ada foto gigi yang lagi tersenyum.
Pesawat Grand Caravan PK-SMW milik perusahaan penerbangan Sam Air hilang kontak.
setelah tujuh menit berjalan pksmw menemukan pesawat yang berada di bagian kargo bandara sentani
Dari Bandara Elelim menuju daerah Poik, Kabupaten Yalimo pada Jumat 23 Juni sekitar pukul 10.53 waktu Indonesia Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.